Meski diwarnai demonstrasi dari tenaga kesehatan dan tenaga medis, rancangan undang-undang kesehatan.
Tetap disahkan DPR di sidang paripurna Selasa siang.
Aksi unjuk rasa yang digelar massa dari berbagai organisasi profesi di depan gedung parlemen.
Tak mampu membendung pengesahan RUU Omnibus Kesehatan.
Apakah tenaga kesehatan akan melawan melalui gugatan uji materi di Mahkamah Konstitusi?
Sore ini kita akan membahasnya dengan narasumber yang bergabung melalui sambungan virtual.
Ada juru bicara Ikatan Dokter Indonesia, Dr. Beni Satria. Selamat sore, Dr. Beni.
Selamat sore Mbak Nana, terima kasih. Selamat sore Pak Melki.
Oke, Wakil Ketua Komisi 9 DPR Melki Lakalena. Selamat sore Bang Melki.
Selamat sore Mbak Nana, Dr. Benny, Mas Ferry.
Dan pakar hukum tata negara Ferry Amsari. Selamat sore, Mas Ferry.
Sore Mbak Nana, Pak Melki, Pak Budi.
Oke, kami sudah berupaya untuk mengundang.
Pihak dari Kementerian Kesehatan.
Tadinya jurubicara Kementerian Kesehatan Dr. Muhammad Syahril.
Sudah menyanggupi untuk bergabung dengan kami, dengan kita.
Di diskusi pada sore hari ini.
Namun satu jam sebelum talk show ini berlangsung,
Kemudian pihak dari Kementerian Kesehatan membatalkan.
Dan kami sudah berupaya untuk meminta.
Ataupun mengundang perwakilan lain dari Kementerian Kesehatan.
Tapi tidak ada yang berkenan untuk hadir.
Kita lanjutkan saja dialognya tanpa ada pihak dari pemerintah.
Meskipun ini dari DPR sebetulnya sudah selesai.
Dilempar ke pemerintah nih mestinya.
Saya mau ke Dr. Beni terlebih dahulu.
Dr Beni, meskipun 5 organisasi profesi
Dan guru besar lintas universitas ya.
Menolak bahkan berdemo, tetapi DPR tetap mengesahkan.
RUU Omnibus Kesehatan menjadi undang-undang.
Di sidang paripurna hari ini.
Ini udah akhirnya udah disahkan meskipun penolakan.
Baik, terima kasih Mbak Nana.
Tidak hanya Ikatan Dokter Indonesia.
Tetapi 5 organisasi profesi.
Kita menyatakan berkabung dan berduka.
Atas proses yang tidak transparan ini.
Dan ini memang terkesan ditutup-tutupin.
Kenapa kita tolak dan terpaksa?
Harus turun ke jalan.
Proses pembentukan ini sangat cepat dan kilat.
Sejak disahkan Februari 2022.
Dan sekarang sudah di bulan Juli.
Hanya dalam kurun waktu 5 bulan ini selesai.
Pertama September yang kita dapatkan.
Yang itu tidak diakui oleh pemerintah dan DPR.
Ternyata kita punya tiga draft.
Yang ini sampai hari ini pun kita tidak tahu nih.
Draft mana yang disetujui atau yang disahkan tadi.
Apakah draft Balik atau draft Juni.
Draft yang di mana sebentar Dokter Benny?
Draft Juni atau draft yang diserahkan di Baleg?
Ya, yang disahkan hari ini.
Ini yang memang proses ini yang kita.
Draft pertama yang mana?
Yang bulan Februari.
Lagi.
draft pertama itu beredar september dua ribu dua puluh dua
2022. Oke, draft pertama September 2022.
Kemudian draft bulan Juni.
Dan draft yang hari ini ya.
Draft kedua Februari 2022.
Yang kita bisa akses itu di situs dpr.go.id sampai hari ini.
Tetapi draft yang ketiga.
Provinsi 9 itu belum ada kita dapatkan.
Tetapi sudah share di beberapa sosial media.
Nah, dari tiga proses pembentukan itu.
yang tidak terangkan
Separasi yang kita kenal.
Termasuk juga beberapa substansi isi.
Yang sudah pernah kita sampaikan di beberapa media.
Untuk pembentukan undang-undang.
Yang tentu kita akan berduka hari ini.
Karena memang itu yang kita kritisi, Mbak Nana.
Sangat cepat, sangat terburu-buru.
Apakah kemudian isinya juga tidak menghiraukan?
Aspirasi dari organisasi profesi?
Dan juga guru besar guru besar ini?
Termasuk Mbak Nana.
Termasuk beberapa aspirasi kita.
Yang sampai hari ini pun kita memang masih bertanya-tanya.
Draft dan isinya seperti apa yang tadi disahkan.
Bang Melki, ini ada tiga draft.
Yang kami pun wartawan belum menerima ya.
Yang mana sebetulnya yang disahkan oleh DPR?
Draft pertama bulan September 2020.
Draft kedua adalah Februari 2022.
Draft ketiga adalah yang disahkan hari ini.
Bahkan dari pihak organisasi profesi.
Belum tahu isinya seperti apa.
Kami wartawan juga belum tahu ini draft.
Yang mana sebetulnya yang akhirnya disahkan oleh DPR hari ini?
yang dipakai yang mana bang mel
Kalau kita ikuti dengan saksama ya.
Pembahasan ini semenjak dari tahun lalu.
Itu di Badan Legislasi sebagai usulan inisiatif DPR RI.
Kemudian juga dibahas dengan mengundang semua pihak.
Termasuk saya kira teman-teman profesi.
Semua diundang oleh Baleg.
Beberapa kali malah saya dengar.
Kemudian juga sudah ada hasil sebagai bahan dari balik.
Itu adalah draft pertama yang kemudian menjadi.
Usulan inisiatif DPR RI terkait dengan RUU Kesehatan ini.
Yang di usulan pertama itu kita punya 20 bab dan 478 pasal.
Dan kemudian direspon oleh pemerintah.
Telah disetujui oleh Pak Jokowi dan membuat surpres.
Itu didiskusikan, dibahas dengan berbagai pihak.
Tadi laporan Pak Menkes tadi ada 115 pertemuan.
Melibatkan juga semua organisasi profesi.
Ada kurang lebih 72 ribu yang terlibat di situ.
Itu ada 3.020 dim yang diusulkan kepada DPR.
Jadi draft yang dipakai yang mana Bang Melki?
Sebentar, ini saya masih bahas pelan-pelan, Mbak Nana.
Kemudian dari usulan yang sudah dimasukkan dalam pembahasan di balik itu.
Setelah masuk di Komisi 9.
Karena kami ditugas untuk membahas undang-undang ini.
Sudah kami diskusikan dengan baik.
Dan kemudian hasil yang tadi dibacakan itu adalah.
Hasil yang sudah disepakati oleh.
Pemerintah dan DPR RI.
Itu melalui raker atau rapat kerja antara pemerintah dan.
Ada Menkes, ada beberapa menteri juga yang lain.
Dengan Komisi 9 menyepakati tentang.
Draft RUU Kesehatan yang tadi dibacakan di paripurna.
Dan kami setelah masuk di paripurna tadi.
Naskah ini sekarang sudah bisa diakses dengan baik.
Jadi apabila ada teman-teman yang ingin melihat langsung.
Ataupun mendapatkan naskah dari Undang Undang Kesehatan ini.
Silakan mengakses di.
Ataupun kalau nanti andai kata.
Mau mendapatkan langsung dari kami juga.
Sekarang kami sudah boleh untuk mengedarkan naskah ini.
Karena sudah diparipurnakan.
Jadi sudah sah untuk diteruskan kepada publik.
Jadi mulai dari tadi itu semenjak disahkan.
Hampir semua media yang kontak ke saya.
Minta naskahnya sudah berani saya kasih.
Karena mekanisme kami memang setelah disahkan di paripurna.
Baru kami boleh menyebarkan karena itu sudah menjadi.
Keputusan di paripurna.
Dengan posisi tadi kalau kita lihat.
Ada 7 fraksi yang menyetujui.
Nasdem tadi menyetujui dengan catatan dan.
Dua fraksi yang menolak yaitu PKS dan fraksi Demokrat.
Oke, ini memang sudah disahkan tapi.
Sejumlah guru besar yang tergabung dalam.
Forum Guru Besar Lintas Profesi ini.
Sebelumnya sampai menulis petisi ya.
Kepada Presiden Jokowi dan juga Ketua DPR.
Di mana mereka merasa bahwa sejumlah isu.
Berpotensi mengganggu ketahanan kesehatan bangsa.
Tapi kenapa ya DPR tetap jalan terus?
Ini kan yang kemudian protes.
Ataupun melakukan penolakan.
Bukan hanya organisasi profesi.
Tapi guru besar guru besar.
Lintas profesi sampai menulis petisi.
Kepada Presiden Jokowi.
Ini tidak menjadi concern ya bagi DPR ya?
Jalan terus aja Bang Melki.
Sebenarnya begini, jadi terkait dengan yang juga.
Forum guru besar kemarin.
Kami juga mendapatkan beberapa klarifikasi.
Dari beberapa guru besar yang namanya dicantumkan.
Di situ bahwa mereka merasa namanya dicantumkan.
Tanpa persetujuan.
Jadi nanti biarkan kalau saya gini, kalau kita berdebat.
Lagi di situ nanti kita mundur lagi ke belakang ya.
Jadi saya tidak mau lagi masuk ke wilayah itu.
Karena itu sudah dilewat.
Kita sudah lewati tahap itu.
Pro kontranya sudah kita lewati.
Hari ini sudah kita lihat bahwa sudah disahkan.
Kemudian sekarang menurut saya kalau kita masih
Debat itu lagi karena saya tahu ada beberapa guru besar.
Juga kemudian mengklarifikasi bahwa mereka.
Saya tidak ikut menyetujui.
Memang diajak tapi mereka belum juga menyetujui.
Untuk masuk di situ dan nanti kita berdebat lagi.
Urusan itu lagi, Pak Nana.
Tapi saya pikir begini, kita fokus berpikir yang positif.
Dari undang-undang ini adalah.
Undang-undang ini sebenarnya punya banyak sekali.
Hal positif yang tadi sudah kami sampaikan juga.
Di paripurna yang bisa kita optimalkan.
Untuk membuat bahwa pelayanan kesehatan.
Di tanah air ini menjadi mandiri.
Menjadi berkualitas dan bisa.
Terdistribusi merata ke seluruh tanah air.
Dan berbagai masalah-masalah yang selama ini.
Menjadi persoalan kita di tanah air ya.
Terkait dengan bagaimana kita punya jumlah.
Tenaga medis dan tenaga kesehatan.
Dalam berbagai kapasitas itu kurang.
Distribusinya juga kita sulit.
Bagaimana juga menangani alat kesehatan.
Dan kemandirian farmasi dan seterusnya.
Itu melalui regulasi undang-undang ini sudah kita pastikan.
Bahwa itu sudah diberikan payung hukum.
Dan tinggal sekarang bagaimana kita kawal.
Agar pemerintah ini segera menyelesaikan.
Semua tugas untuk membuat peraturan turunan.
Dalam rangka untuk mengamankan.
Berbagai niat positif di undang undang ini.
Kita kerjakan. Sebenarnya begini, Mbak.
Semua poin yang disampaikan tadi itu bisa kita jawab satu-satu.
Tapi saya mau jawab secara umum saja karena nanti.
Mungkin waktu kita tidak cukup di sini.
Oke, saya mau ke pakar hukum tata negara.
Bang Ferry Amsari, ini kan sudah disahkan ya.
Menarik sekali Bang Ferry. Dalam waktu
5 bulan RUU Omnibus.
Disahkan ya. Ini dalam.
Sejarah DPR adalah.
Ruu Omnibus ataupun RUU tercepat mungkin ya.
Yang pembahasannya diselesaikan.
Waktu 5 bulan.
Padahal dulu Omnibus Cipta Kerja kita lihat aja.
Agak lama pembahasannya.
Mesti sosialisasi dulu, mentok dulu.
Tapi ini RUU Omnibus Kesehatan.
Mulus sekali, 5 bulan langsung disahkan.
Bang Ferry, bagaimana Anda melihatnya?
Memang sudah sesuai?
Memenuhi partisipasi publik.
Memenuhi unsur itu tadi.
Terima kasih Mbak Nana.
Saya akan merespon.
Tidak di ruang substansi ya.
Karena bukan pakar kesehatan juga.
Tapi ada kemungkinan.
Saya akan cenderung.
Membahas dari prosesnya.
Kalau Mbak Nana perhatikan.
Dan pelanggaran dalam.
Ini masih sama.
Dengan Undang-Undang Cipta Kerja.
Modusnya sama ya?
Modus apanya nih?
Misalnya tersebarnya berbagai.
Yang membuat publik tidak mengetahui.
Mana yang formil.
Dan mana yang perlu dibahas.
Dugaannya memang tidak terjadi.
Keterbukaan dalam pembahasan draft.
Itu sebabnya berbagai pihak.
Apa yang dimaksud dengan
Melki paham betul.
Tiga pelanggaran itu adalah
Tiga pelanggaran terhadap.
Hak publik dalam pembahasan undang-undang.
Dan berhak dijelaskan.
Kenapa aspirasinya ditolak.
Tiga hal itu.
Di tiga tahapan ya.
Itu perencanaan, penyusunan, dan pembahasan.
Di dalam Undang-Undang 13.
Menjadi kelima lima tahapannya.
Harus melibatkan publik.
Itu agak aneh nih Undang-Undang 13 ini.
Kelima-lima tahapan itu kan termasuk.
Padahal tidak perlu itu tahapan.
Pengesahan undang-undang itu melibatkan publik.
Karena sudah di ujung.
Tapi keempat tahapan lainnya.
Diperlukan keterlibatan publik.
Dan tidak boleh dilanggar menurut putusan MK.
Jadi ada kekhawatiran.
Kalau modusnya sama, pelanggarannya sama.
Dan menentang putusan MK.
Soal tahapan perencanaan.
Kalau MK konsisten ya.
Dengan putusan 99.
Tentang Cipta Kerja.
Maka mau tidak mau undang-undang ini akan.
Gangguan sinyal kayaknya.
Kita harus jeda terlebih dahulu.
Apa langkah dari organisasi profesi terhadap
Undang undang kesehatan ini.
Apakah akan digugat ke MK?
Seperti dengan Omnibus Cipta Kerja.
Kita harus jeda terlebih dahulu.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Dan kita lanjutkan perbincangan kita.
Dengan para narasumber.
Ada Wakil Ketua Komisi 9 Melki Lakalena.
Kemudian Jubir IDI ada Dr. Beni Satria.
Dan pakar hukum tata negara Ferry Amsari.
Saya mau ke Dr. Benny.
Dr. Beni, apakah setelah ini
Langkah dari organisasi profesi akan mengajukan.
Uji materi ke Mahkamah Konstitusi?
Terkait dengan undang-undang kesehatan.
Bagian itu sudah kami pertimbangkan jauh hari.
Sejak proses ini yang kami nilai tidak transparansi.
Termasuk pemenuhan aspek formil.
Di dalam pembentukan peraturan perundang-undangan.
Tadi sudah disampaikan juga oleh Pak Ferry.
Bahwa di dalam proses pembentukan.
Ini memang polanya kami pelajari sangat mirip.
Dengan Undang-Undang Cilaka ya.
Cipta Lapangan Kerja atau Undang Cipta Kerja.
Termasuk juga di dalam konsideran RUU yang kami terima.
Termasuk bagaimana polanya pada saat ini.
Putusan MK mungkin akan mirip.
seperti undang undang cipta kerja
Dengan melakukan tindakan yang sesuai.
Sebelumnya, Mbak Nana.
Jadi memang pertimbangan kita akan tetap.
Arah ke sana.
Jadi tetap mengajukan gugatan uji materi ke MK.
Meskipun ya pemerintah sudah punya.
Penawarnya itu membuat perpu nanti.
Apa pun itu kan tetap berlaku.
Apa pun itu kami tetap akan berjuang, Mbak Nana.
Demi kepentingan masyarakat dan rakyat Indonesia.
Bang Melki, ini DPR sudah siap ya?
Kalau nanti MK menilai undang-undang kesehatan ini.
Bernasib sama dengan Omnibus Law Cipta Kerja.
Yang dinilai MK ini cacat formil.
Karena minim partisipasi publik.
Itu yang sama loh di Omnibus Law Cipta Kerja.
DPR nggak masalah ya?
Kalau kita cermati, sekali lagi ya.
Berhati-hati karena belajar dari pengalaman Cipta Kerja.
Penyusunan di hak inisiatif ini.
Melibatkan partisipasi publik luas.
Pada saat di Komisi 9 juga sama.
Kami membuat juga partisipasi publik.
Dua kali resmi di komisi.
Dan dalam pembahasan di Komisi 9 ini.
Kami sering sekali itu.
Proses pembahasannya itu akan berhenti.
Atau akan mungkin di.
Kita akan atur sedemikian rupa.
Tetap juga kami menerima.
Pendapat publik yang datang di
Pada saat rapat-rapat panja yang kami lakukan.
Jadi belajar dari pengalaman di
undang undang kesehatan ini
Mulai dari Baleg sampai terakhir kami di Komisi 9 itu.
Betul-betul memperhatikan aspek.
Jadi prosesnya kita lakukan betul sesuai dengan yang.
Diputuskan oleh Undang-Undang P3 itu.
Penyusunan peraturan perundang-undangan.
Sehingga menurut kami juga dengan
Melibatkan semacam ini mestinya.
Partisipasi publik yang luas dan bermakna itu.
Sudah kita lakukan dengan baik.
Dalam pembahasan yang terjadi ini.
Ada yang kemudian.
Ada yang kemudian tidak bisa masuk.
Ada yang kemudian sama sekali.
Tidak dipakai kan itu normal ya.
Jangankan pendapat dari pihak luar.
Ada juga usulan DPR RI yang kemudian di drop.
Jadi ada juga pemerintah juga yang.
Bang Melki, saya mau tanya. Jadi dari DPR
Tetap menginginkan mandatory spending itu ada.
Berapa fraksi yang menginginkan mandatory spending itu?
Ya, sampai dengan misalnya.
Pembahasan terakhir di.
Raker Komisi 9 saja misalnya itu.
Satu bagian yang membuat kemarin kita punya.
Keputusan untuk agak molor karena.
Misalnya kami diingatkan oleh pimpinan fraksi kami.
Kita kemudian membahas dengan berbagai teman-teman di DPR.
Dan juga dengan pemerintah.
Dan kemudian keputusannya seperti ini tentunya melalui sebuah proses.
Mekanisme pembahasan yang sudah sama-sama kita sepakat.
Secara musyawarah mufakat ya.
Jadi memang prinsipnya begini, Mbak Nana.
Dalam pembahasan ini bahkan sampai dan kemudian di raker pun.
Juga ada beberapa materi masih kami juga diskusikan lagi.
Nah, tapi sekali lagi.
Kenapa DPR menyerah sebagai wakil rakyat, Bang Melki?
Saya nggak bicara soal organisasi profesi.
Saya bicara soal mandatory spending. Ini hak rakyat ini.
Oke, jadi ada.
Ada penjelasan dari pemerintah begini.
Kalau kita menggunakan.
Angka terkait dengan mandatory spending ini.
Kita tidak akan masuk lebih jauh lagi.
Ke wilayah soal program.
Kalau kita masih ingat beberapa waktu lalu Pak Joko.
Sampaikan misalnya program stunting ya.
Karena kita tidak bicara program lebih detail di situ.
Yang dipakai 10 miliar untuk stunting itu.
Di salah satu daerah ya.
Saya tidak sebutkan di mana, tapi beliau sampaikan waktu itu.
M dipakai buat rapat-rapat.
M dipakai buat sosialisasi.
M dipakai buat yang di.
Yang dipakai buat beli telur, ikan, daging untuk kasih bayi ini.
Nah, persoalan mandatory spending itu.
Penyelewengan kan?
Kalau kita tidak berbasis
Program, kita menyebut monetary spending itu.
Kita abai dengan apa yang menjadi.
Capaian dari uang yang kita dorong itu.
Kemudian karena ada pembahasan.
Semacam ini sehingga nanti kita punya yang namanya.
Rencana induk bidang kesehatan.
Semacam ya repelita lah.
Di zaman dulu yang pernah kita lakukan di zaman Pak Harto itu.
Kalau kita membuat semacam itu.
Kita akan mempunyai.
Gambaran program kita terkait dengan.
Aspek kesehatan apa yang mau kita lakukan?
Nanti uang akan menyertai di situ.
Jadi bukan uang ada dulu baru bikin program, tapi programnya.
Diperkuat dulu.
Programnya itu sudah masuk dan sebagainya.
Kemudian butuh uangnya berapa? Nah, kemudian pemerintah akan siapkan di situ.
Baik, baik. Bang Melki.
Jadi substansinya sama, cuma mungkin cara pendekatan berbeda.
Ya, itu yang menarik.
Kalau memang banyak terjadi penyelewengan ya.
Soal mandatory spending ini di daerah-daerah.
Kenapa malah mesti dihapuskan?
Kenapa tidak diperketat saja aturannya?
Itu yang menjadi pertanyaan.
Justru dihapus, bukan diperketat aturannya.
Jadi saya bicara gini, mana?
Jadi kan ini kan cara bagaimana cara kita.
Perspektif kita dalam melihat penggunaan anggaran.
Dan bagaimana kita memakai anggaran tersebut.
Kalau selama ini kan kita menyebut angka dulu.
Kita ambil, kemudian programnya kita rada abaikan.
Sekarang ini ya.
Nah, ini sekarang dirubah polanya adalah.
Perkuat dulu programnya apa untuk bidang kesehatan.
Uangnya nanti akan dikasih ke situ.
Bagaimana memastikan kemudian itu pelayanan kesehatan di bawah?
Kalau nanti di bawah malah jadi
kita akan membuat nanti
Rencana Induk Bidang Kesehatan.
Yang itu menjadi panduan bersama di tingkat pusat sampai ke daerah.
Apabila ada daerah yang tidak melaksanakan
Penganggaran untuk program tersebut.
Ada yang namanya yang disebut dengan.
Jadi Kementerian Keuangan nanti dan Kemendagri.
Dan juga dengan Kemenkes akan menilai.
Apabila daerah tersebut tidak melaksanakan program.
Dan juga anggaran yang disiapkan itu memadai.
Untuk program-program yang sudah kita putuskan secara nasional.
Dan juga daerah tersebut.
Maka daerah tersebut akan mengalami yang namanya.
urusan keuangan yang sudah selama ini
Dilakukan oleh Kementerian Keuangan lah selama ini dilakukan.
Bagaimana program seperti yang tadi disampaikan oleh Bang Melki?
Akan dibuat ya, apakah memang ini akan berjalan?
Pada kenyataannya implementasinya.
Supaya sekali lagi ini rakyat jangan sampai terganggu.
Kepentingannya di bawah soal kesehatan.
Saya mau ke Bang Ferry.
Pasti kami jagain semua, Mbak Nana, kita jagain semua.
Bang Ferry, apakah nanti pada saat
Undang undang ini diajukan ke MK begitu ya.
Ini sudah bisa berlaku atau bagaimana sih?
Nanti statusnya ini?
Tergantung dengan apa yang.
Akan diajukan oleh.
Masyarakat dalam pengujian ya.
Kalau kemudian diminta.
Berlakunya undang-undang ini.
Untuk sementara waktu.
Karena kalau saya lihat ya undang undang ini.
Memang selain bermasalah secara formil.
Juga bisa dilihat di batu ujinya.
Di Undang-Undang Dasar.
Misalnya ya pasal 28H.
Soal jaminan atas kesehatan gitu ya.
Karena itu mandatory spendingnya kok tiba-tiba dihilangkan.
Dan soal tanggung jawab negara.
Untuk menyediakan fasilitas kesehatan.
Di pasal 34 ayat 3 ya.
Undang-Undang Dasar juga bermasalah.
Dan saya pikir ya.
Tetapi kan DPR dan pemerintah sedang.
Percaya diri ya.
Karena waktu di Cipta Kerja.
DPR bisa memberhentikan hakim.
Yang tidak sesuai kepentingannya.
Dengan DPR sebagai
Di Mahkamah Konstitusi ya.
Jadi kepedean inilah yang tampil.
Di dalam pembahasan undang-undang layanan kesehatan ini ya.
Jadi nanti tergantung.
Saran Anda lebih baik bagaimana nih?
Apakah harus mengajukan gugatan uji materi?
Untuk putusan sela?
Saya selalu punya strategi.
Formil dulu, Mbak Nana.
Karena begitu dibuktikan prosedurnya cacat.
Maka seluruh undang undangnya kan dibatalkan.
Kalau formilnya nanti.
Katakanlah misalnya kalah.
Tapi ada juga teman-teman.
Yang menguji sekali dua.
Tapi biasanya kalau saya pribadi.
Memang formil terlebih dahulu.
Tapi sampai itu masuk ke dalam MK.
Apakah ini undang-undang bisa berlaku atau bagaimana?
Belum bisa berlaku ya?
Makanya bisa diminta untuk.
Satu, bahwa persidangan cepat.
Putusan sela untuk.
Membekukan berlakunya undang-undang ini.
Biasanya begitu, Mbak Nana.
Oke, terakhir ke Dr. Benny.
Dr Beni, apakah kemudian
Nanti akan ada aksi lanjutan.
Yang dilakukan oleh tenaga kesehatan.
Dan juga tenaga medis dari organisasi profesi?
Selain tadi menggugat ke MK?
Karena beberapa kalau saya baca di media.
Ada yang mau mengajukan.
Ada yang mau mengadakan mogok nasional?
Baik, pertimbangan bahwa.
Masih tetap kami diskusikan.
Tapi kami tetap berfokus.
Kepada kepentingan masyarakat.
Termasuk yang Mbak Nana singgung tadi.
Bahwa terkait mandatory spending.
Yang kami perjuangkan di dalam mandatori spending.
Berapa sih minimalnya?
Jangan kemudian itu tidak disebutkan.
Angka minimal saja kita tidak berani untuk menyebutkan.
Sehingga hilangnya kepastian hukum.
Terkait anggaran itu sebesar-besarnya.
Tentu itu yang kita inginkan.
Tetapi setidaknya ada kepastian hukum berapa minimal.
Nah, aksi apa yang akan kami lakukan?
Ini masih dalam tahap diskusi.
Karena memang draft itu belum.
Bisa kami akses sampai hari ini.
Ya.
Sampai hari ini kami masih belum bisa mengakses itu.
Termasuk isi substansi yang disampaikan oleh Pak Ferry.
Bahwa formil dulu nanti kami akan ajukan.
Kemudian baru kami masukkan ke dalam substansi, Mbak Nana.
Kita tunggu nanti ujungnya seperti apa.
Apakah MK konsisten ya?
Memberlakukan undang-undang ini.
Sama seperti Omnibus Law Cipta Kerja.
Atau mungkin bisa berbeda.
Yang nanti Mbak Nana, menurut saya tinggal nanti dicek lebih lanjut.
Yang pasti kami di Panja DPR RI ini.
Dalam pembahasan ini aspek formil tadi.
Betul-betul di setiap tahapan kami perhatikan.
Sehingga tidak ada yang kami tidak penuhi.
sesuai dengan undang undang p tiga
Jadi seperti tadi Mas Ferry sampaikan.
Pengalaman kami dari Ciptaker itu.
Di Panja ini kami betul-betul mengikuti.
Seluruh aturan yang ada.
Itu yang bisa menilai nanti majelis hakim.
di mahkamah konstitusi yang jumlahnya sembilan orang
Silahkan dinilai dengan baik.
Klaimnya dari DPR.
Nanti persidangannya nanti di MK.
ada sembilan hakim mk yang akan memutuskan
Akan memutuskan ini cacat formil.
Mbak Nana, ini bagi teman-teman yang ingin meminta.
Tentang bagaimana kronologis, pembahasan, substansi yang dibahas.
Silakan nanti bisa ke kami.
Kami bisa berikan untuk bisa jadi pegangan.
Dan jangan kita bicara hoax yang bersifat katanya.
Ini semua bahan sudah bisa diedarkan.
Tinggal diminta kami kirimkan.
Oke, terima kasih.
Pengiriman draft itu kan tidak harus di ujung, Pak.
Awal juga harus Nanti bisa dicek. Pokoknya kami
Itu masukannya Bang Ferry itu.
Kalau bikin undang-undang harusnya dari awal.
Sudah disebarkan ke publik secara terbuka.
Bang Ferry dari awal mendukung lah untuk kita membahas dengan baik nih.
terima kasih bang ferry dari awal mendukung di komisi tiga
Saya ikut waktu pas kongres ke-9.
Membahas dengan baik, betul betul Bang Melki.
Tetapi kan draftnya juga harus disepak.
Baik, terima kasih. Draftnya.
Draftnya sudah disebar dari awal.
Kita waktunya udah habis.
Terima kasih sekali tiga orang narasumber yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Ada Wakil Ketua Komisi 9 DPR RI Melki Lakalena.
Kemudian jubir dari ID Dr. Beni Satria.
Dan juga pakar hukum tata negara Ferry Amsari.
Sehat selalu Bapak-bapak.
Terima kasih sudah bergabung.
Baik, terima kasih. Terima kasih.
Terima kasih.
terima kasih mas ferry terima kasih dr benny
Dan informasi terkini lainnya akan kami hadirkan.
Sesaat lagi tetaplah bersama CNN Indonesia Newsroom.